Vonis terhadap 7 pelaku di bawah umur dalam kasus pemerkosaan dan pembunuhan di Rejang Lebong, Bengkulu akan segera diputuskan Hakim Pengadilan Negeri Curup.
Baik keluarga korban maupun keluarga pelaku mengharapkan putusan yang seadil-adilnya.
Sebanyak 7 dari 14 pelaku pemerkosaan dan pembunuhan terhadap gadis di Rejang Lebong, Bengkulu segera menghadapi vonis di Pengadilan Negeri Curup pada Selasa.
Orang tua korban meminta para pelaku dihukum berat, tidak cukup dengan hukuman penjara 10 tahun.
mereka tidak bisa mati hukum penjara seumur hidup
Namun, keluarga salah satu pelaku bersikeras anaknya tidak bersalah.
Ayah dari pelaku yang anaknya putus sekolah di kelas 2 SMK ini menduga ada rekayasa di balik pengungkapan kasus ini.
Jadi menurut Bapak, anak Bapak tidak bersalah?
Kalau menurut aku iya, masalah buktinya tidak ada. Nah itu, Pak.
Kalau ada buktinya, apa kan pakai otopsi, apa tuh yang korban tuh.
Nah iyo, ini kan keterangan anak aku tuh kan.
Dia kan dak melakukannya. Tuhan demi Tuhan lah dia ngomong kan tidak.
Cuman dia dak pacak dak ngaku, kalau dak ngaku dia ngomong anakku mati.
Digepuk oleh petugas polisi POT.
Lain dituntut 10 tahun penjara, Bapak tanggapannya seperti apa?
Kalau aku Pak, apa tuh kalau 10 tahun tuntutan kan, aku belum nerima.
Masalahnya itulah bukan itu kan.
Kalau anak itu tidak bersalah.
Aku kan anak tu dak bersalah.
Masalahnya dia tu kan buktinya dak ada.
Cuman dari ada bukti dari polisi.
Sebanyak 7 dari 14 pelaku yang masih berusia anak-anak dituntut hukuman 10 tahun penjara.
Meski dikenakan pasal berlapis, yaitu pasal 82 Undang-Undang Perlindungan Anak.
Serta pasal 338 KUHP tentang pembunuhan.
Sistem peradilan pidana anak tidak mengatur hukuman di atas 10 tahun penjara.
Mahardika Utama, Rejang Lebong, Bengkulu.